Tim anti bandit Polres Gowa, Sulawesi Selatan.
Menyergap pria berinisial IM.
Sesaat tiba di rumahnya di Desa Tondontoa,
Kecamatan Palangga, Kabupaten Gowa.
Im, pelatih pasukan pengibar bendera Paskibra.
Sebuah SMA di Kabupaten Gowa ditangkap.
Karena dilaporkan mencuri telepon genggam.
Milik anggota Paskibra.
Dari keterangan Komandan Tim Anti Bandit Polres Goa,
Aipda Budi, IM adalah pelaku tunggal.
Sementara IM mengaku mencuri dua ponsel.
Anggota Paskibra dan telah menjual.
Satu telepon genggam curiannya melalui media sosial.
Kami saat ini berada di Desa Todotoa.
Kecamatan Pallangga, Kabupaten Gowa.
Melakukan penangkapan pelaku pencurian HP.
Kau pelatih Paskibraka di situ.
Iya, Melatih paskibraka.
Jadi yang kau ambil HP-nya ini?
Anggota Paskibra.
Paskibraka dengan paduan suara kayaknya.
IM pelatih Paskibra ini ditahan di Mapolres Gowa.
Dan terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Sesuai dengan pasal 363 KUHP.
Tentang tindak pidana pencurian.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.